Tidak jauh dari Jakarta, Anda bisa berkunjung ke lokasi wisata alam yang indah.
Sekaligus merasakan kelezatan roti yang sedang menjadi tren.
Koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi akan membawa Anda ke lokasi wisata di pinggiran Jakarta.
Halo, selamat siang.
Nah, ngomong-ngomong tentang liburan, liburan itu adalah sebuah kebutuhan yang sangat penting.
Tidak hanya buat anak-anak, tapi juga buat orang dewasa.
Untuk menghindari dari kejenuhan akibat aktivitas sehari-hari.
Yang tidak jauh dari Jakarta.
Anda bisa datang ke sini karena di sini tempatnya itu sangat keren dan juga menarik.
Nggak percaya? Ini dia tempatnya.
Ya, beginilah asiknya menikmati birunya Telaga Biru Cigaru di Kabupaten Tangerang, Banten.
Kesan seru dan romantis begitu terasa saat saya menjelajahi danau yang berwarna biru kehijauan ini.
bagaimana cara membuatnya
Bak.
Sebuah hiasan alami bersama tebing-tebing mungil di sekelilingnya.
Telaga Biru Cigaru memukau mata siapa pun yang melihatnya.
Dan kami selalu memberitahu.
Suasana telaga yang romantis membuat banyak pasangan memilih tempat ini sebagai lokasi foto pre-wedding.
bagaimana cara membuatnya
Anda bisa berfoto di pinggir telaga atau di atas perahu kayu yang sudah dihias dengan cantik.
bagaimana cara membuatnya
bagaimana cara membuatnya
Namun Anda tetap harus hati-hati ya.
Selain pinggiran danaunya curam, kedalaman danau ini antara 9 hingga 25 meter.
Yang dilihat danaunya biru, ya kan, tempatnya lumayan bagus.
Kalau untuk bayarnya juga murah meriah.

Berlokasi tak jauh dari Jakarta, Telaga Biru Cigaru memang cocok bagi Anda yang ingin berlibur tidak jauh dari ibu kota.
Anda bisa melihat indahnya tiga danau dengan warna yang berbeda, yakni hijau, biru, dan toska.
Sebelum tahun 2015, telaga ini adalah wilayah galian pasir.
Setelah ditutup, air hujan menggenangi cerukan bekas galian.
Lalu secara alami telaga mulai terbentuk.
dan pelan pelan airnya berubah warna
Airnya berubah.

Tidak jauh dari Telaga Biru Cigaru, liburan saya berlanjut ke destinasi viral lainnya.

masih di kabupaten tangerang
Jauh dari hiruk pikuk kota, kebisingan pabrik, dan juga polusi udara.
Nah, tempat ini bisa dijadikan destinasi pilihan wisata alam Anda.
Bagi Anda yang tidak ingin bepergian jauh dari Jakarta.
Dan di sini adalah spot terbaik untuk melihat pemandangan dari atas tebing Koja.
Tempat wisata yang populer dengan nama Kandang Godzilla ini berada di kawasan Solear, Kampung Koja.
Tebing Koja merupakan sisa dari penambangan pasir dan kapur yang sudah tidak aktif.
Sejak 2017, Tebing Koja mulai terkenal menjadi lokasi foto di banyak media sosial.
Kita langsung dari pos teman sih sebenarnya.
Dan pas datang langsung ke sini memang benar-benar bagus.
Dan lumayan indah juga.
Tidak mudah untuk sampai ke puncak tebing.
Butuh tenaga ekstra karena pengunjung harus berjalan mendaki.
Di beberapa tempat juga disediakan tali untuk membantu pengunjung menapaki curamnya medan.
Yang juga tidak kalah menarik adalah danau di antara tebing-tebing yang menjulang.
Bekas galian ini juga menyisakan cerukan yang digenangi air setinggi 2 meter.
Yang juga memanjakan mata.
Jika Anda ingin berkunjung ke dua destinasi wisata alami ini dengan kendaraan umum,
Anda bisa menggunakan kereta dari Stasiun Tanah Abang dengan rute Maja.
Lalu turun di stasiun Tiga Raksa.
Kemudian dilanjutkan dengan naik angkutan umum atau ojek.
Makanan dengan beragam menu dan isian yang menarik ditambah dengan harga yang murah meriah.
Tengah menjadi tren kuliner saat ini.
Salah satunya adalah gerai roti.
Yang berada di kawasan Serpong ini.
Kepopulerannya membuat pengunjung rela mengantri.
Demi bisa merasakan kelezatannya.
Bahkan terkadang antrean bisa mengular hingga ke selasar teras.
Nah, sekarang masih nggak jauh-jauh dari kota Jakarta.
Sekarang kita akan coba salah satu kuliner yang lagi viral, lagi hype, lagi kekinian.
Bisa dibilang seperti itu.
Kalau main-main ke Tangerang Selatan.
Sampai ramai antriannya.
Itu sudah sangat terkenal di Rotinogat.
Satu lapor, terus di dalam rame.
Terus habis itu nggak sabar banget pengen nyobain.
Jadi kayak pas jadi langsung.
Udah deh makan aja di luar.
Setelah menunggu lebih dari 30 menit,
Akhirnya roti pesanan saya datang.
Emang roti ini benar-benar memikat semua orang yang melihat.
Jadi pertama itu memang karena dia punya inovasi bentuk.
Dan juga apa ya, bisa dibilang tampilannya itu menarik banget.
Jadi selain ngiler,
Juga karena memang juga banyak yang posting di media sosial.
Sekarang bagaimana dengan rasanya?
Jika ingin mencoba makanan yang sedang ngetren ini,
Anda harus rela bersabar dan tidak dalam kondisi sangat lapar ya.
Nah, lengkap kan jalan-jalan saya kali ini?
Tidak perlu pergi jauh-jauh dari Jakarta.
Untuk bisa mendapatkan spot foto menarik dan kuliner yang sedang kekinian.